Gelang ini ada banyak rahasia.
Tapi rahasia apa ya?
Lagian, kenapa aku jadi pemiliknya?
Aduh, dia lagi.
Aku tuh ya bukan takut sama kamu. Tapi jijik. Wow. Oh iya. Hah. Ayo kita ajak yuk. Ayo, ayo. Mainan kucing mau main? Main. Ayo. Kucing main. Ayo. Main, main, main. Ayo. Sekarang kita main petak umpet. Kamu jangan ke mana-mana.
Ya Allah. Aduh. Pak Kiai. Pak Kiai. Pok, kenapa?
Sakit? Badan lemes banget kayaknya, kagak ada tulangnya gitu.
Kan dokternya ada di sini.
Dokternya mana dokter? Dokternya ada di sini.
Soalnya Mpok kalau ketemu sama Pak Kiai langsung sembuh. Alhamdulillah. Maaf Pak Kiai, kalau gitu Mpok ke
Aku salah lihat nih. Kandangnya gerak-gerak. Tapi ayamnya di luar kok. Iya. Gerak lagi, Kak.
Hilang. Kok aku belum hilang? Ah, bikin gua. Kandang ayam. Iya, Bi.
Kandangnya gerak-gerak sendiri. Alamak, ampun deh si Empeng ini. Ah, yang begini.
Kerjanya nggak beres-beres, kebanyakan main tuh anak tuh. Ntar ketemu langsung.
Kunyuk, ku bikin ayam gerpek.
Terus ada anak kecil yang bilang, "Main yuk, main yuk."
Kalau yang ngajak main begini mah tuyul.
Kita harus apa, Bi, sekarang?
Udah saatnya kita harus bersih-bersih pesantren.
Kok nanti sih, Bi?
Kan lebih cepat lebih aman.
Buat perlengkapan pesantren.
Siapa yang nyuruh ya?
Katanya sertifikatnya mau dikasih hari ini.
Ya itu dia masalahnya, Kang.
Sertifikatnya itu nggak ada di tangan saya.
Tapi di kakak saya Kiai Yusuf.
Eh, gua gak mau tahu ya.
Hari ini juga harus ada sertifikatnya.
Kalau enggak, Kan abang sendiri tahu.
Tanah di kaki gunung itu bukan punya saya.
Saya cuma perantara aja.
Dia malah udah terima duitnya.
Saya udah minta, Bang, tapi belum dikasih.
Ah, nggak beres.
Udah gini aja, Bang.
Mending abang sekarang langsung aja ke rumahnya Kiai Yusuf.
Mungkin kalau abang yang datang langsung dikasih.
Saya udah berkali-kali minta nggak dikasih, Bang.
Kalau bohong, cabut.
Assalamualaikum, Pak Haji. Oke.
Ada urusan apa ya?
Pak Kiai, jangan pura-pura nggak tahu.

saya bertanya karena saya betul betul pengetahuan
Saya betul-betul tidak tahu.
Saya minta sertifikat tanah yang ada di atas kaki gunung.
Sertifikat tanah yang di kaki gunung.
Tapi itu kan.
Mau alasan lagi?
Ini kwitansi pembelian tanah itu.
Dan sudah lunas.
Tapi kenapa Pak Kiai masih menahan sertifikat tanah itu?
Soal pelunasan dan pembayaran.
jadi pak kiai
Saya sama sekali tidak tahu.
Tapi sertifikat tanahnya.
Sudah saya serahkan kepada Kardi.
Orang kota itu datang ke rumah Kiai.
Santri baru ya?
Jangan banyak alasan, Pak Kiai.
Pak Kiai ini kan pemilik.
Saya minta serahin sertifikatnya.
Kalau sampai besok Pak Kiai
Tidak serahin sertifikat tanah itu.
Saya akan bawa urusan ini ke kantor polisi. Paham? Oh, wow. Jare simbokku iki.
Jangan sampai Pak Kiai.
Aku jadi kepikiran Pak Kiai.
Kasian juga ya.
Kalau Pak Kiai dilaporin ke polisi.
Kata Pak Kiai kalian bisa menghubungi orang tua kalian.
Yang bener.
Gak kenapa, Pak.
Pak Kiai tidak menyebut nama Sultan.
Ah, nggak disebut namanya. Ayo cepetan.
Jangan disebut.
Ayo Kak, di mana Kak Pak Kiai?
udah gak peduli sama sultan

ya gak peduli sama sultan
Ini ada banyak rahasia.
Rahasia apa ya?
Kenapa aku jadi pemiliknya?
sultan ada dimana
Yang kasih gelang ini.
Tadi itu kan.
Kok bisa sih?
Tapi sebenarnya siapa bapak itu?
Dan terimalah takdirmu.
Yang ngasih gelang ini.
Tapi kenapa dia berubah jadi anak kecil?
Apalagi anak kecilnya.
Mukanya mirip sama Sultan.
Mimpi buruk ya?
Ini parfum bukan sembarang parfum.
Ini kalau disemprot.
Satu kampung kewangian.
Om Jin ganti profesi ya?
Jadi tukang minyak wangi.
Siapa bilang sales minyak wangi?
Lagian kan Sultan masih kecil.
Nggak pakai parfum.
masa ganteng ganteng mungkin jadi seles
Sales. Eh, Sultan, cobain.